Penyelidikan sementara, polisi memastikan Siti bekerja.
Satu hal lain yang sedang diupayakan oleh Adit adalah memberdayakan penyandang disabilitas dengan merekrutnya untuk membantu mengembangkan unit usaha pengolahan sampah plastik.

Januari bulan ini sebenarnya kita harus berapa
Ditambah dengan dampak El Nino ya.
Cocok bagi keluarga yang menghabiskan akhir pekan bersama putra-putri tercinta.
Ya kan lu tau sendiri di Brooklyn yang paling jago siapa sih?
Perusahaan AstraZeneca mendapatkan hasil positif uji coba.
Kita ngelihat nih strengthnya seperti apa.
Untuk produk nickel pig iron.
Bisa ngeliat gunung-gunung ya kalau Cisarua ya.
Dikit lah, pernah ajar sih, tapi nggak banyak.
Seperti sportivitas, kejujuran, gotong royong, dan toleransi keberagaman.
Blora ratanya dengan selisihnya itu 0,2.
Kemudian dimasukkan ke dalam lumpang untuk selanjutnya ditumbuk.
Nah, untuk itu pihak dari pengelola sirkuit Mandalika pun menyiapkan sejumlah strategi ketika nanti misalnya hujan.
Ini punya potensi adanya pemilih ganda atau pemilih siluman yang saya kira ini sangat mudah.
Lebih lambat daripada pertumbuhan angkatan kerja muda.
Ya, kalau kampus dan sekolah tadi variabelnya ketersediaan guru dan adanya minat para siswa ya.
Kalau beli jangan satu. Iya dong.
Bahan utama minuman ini adalah telur.
Jadi kalau atlet atau sport antusias ya dia bagaimana caranya fase akutnya, bengkaknya, nyerinya itu cepat cepat hilang.
Ya mau sampai kapan sih kita manfaatin Vincent Kosasih sendirian?
Di tengah kesibukan merawat terowongan, Pak Agus menyempatkan diri mencari rebung atau bambu muda.
Jadi selama ini mungkin kami pelayanannya tuh di rumah Polindes.
Maksudnya yang koneksinya jelek.
Dan jika kondisi memburuk, disarankan dirawat di rumah sakit.
ketika kita menghidupkan kekah
Ya, tapi kan dia waktu itu lagi stay di Salatiga kan.
Saya pemulihan dulu itu yang masih menjadi challenge sampai sekarang.
Hasilnya kemudian masing-masing melihat bahwa Hamas menuduh Israel melanggar.
Rumah tangga terhadap istrinya pada Sabtu 2 Desember.
Kalau jumlah uang dalam bentuk emas maksud saya.
Tapi Gue kenapa, bro?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Waduh, belum tahu kalau berapa lamanya mah.
Sebenarnya yang harus diperhatiin nih dok kalau untuk berolahraga apa sih kan?
Menikmati suasana hijau taman kota.
Kalau lu sempet ditawarin nggak WU atau nggak?
Karena keterbiasaan mereka yang berbagi informasi di antara mereka itu, entah itu dalam bidang K-pop kah, atau hiburan, atau bahkan sampai hal-hal politis dan hukum seperti
Jadi tidak harus dinas A, tidak harus lembaga A, tidak harus komunitas apa pun.
Maklun juga berkurang, kita bisa pakai produksi sendiri.
Kalau udah disuruh main, mereka kasih 100% dalam lapangan.
Karena yang meninggal adalah pada saat kita nge-push itu loh. Pada.
Kota pelabuhan. Jadi banyak kontainer-kontainer ya. Banyak kontainer ya, oke. Waktu itu awalnya saya sebenarnya pengen buat
Karena tadi Bu Dwi Korita menyatakan bahwa hanya sekitar 50% nanti di bulan November, Desember, dan Januari.
Teknologi ini tidak jujur, ada hole di.
Ini juga menyebutkan bahwa dalam perlintasan sebidang antara kereta api dan juga jalan raya,
Jadi ini juga didukung Ikatan Apoteker Indonesia.
Gue sih lebih ini sih lebih merhatiin pemain pemain.
Pas awal tuh sebelum gue kontak Augie, sebelum Augie segila ini ya gitu.
Jadi itu yang menjadi pertanyaan bahwa ketika mereka sudah punya preferensi pilihan.
Salah satunya soal Caimin yang dinilai performa politiknya kan di bawah standar dibandingkan dengan Gibran yang kemudian di underestimate.
Dok, sebelum lupa lagi nih dok, tadi dokter juga sempat nge-mention sedikit soal heart rate.
Gitu kan agak-agak sulit gitu ya.
Kita di basketnya ya.
Ataupun penghasilannya di bawah UMR.
Ini terjadi, puncaknya itu kalau dalam pengamatan kita selama 3 tahun terakhir ini.
Jangan lupa, mudik sekarang juga harus selamat dari sisi kesehatan.
Dan juga jenis pengereman kereta api sendiri.
Tahu nggak? Tahu nggak Chan Bom Bom?
Dan WB juga perkiraan kita kan bener kan.
Karena kalau cahaya terlalu terang juga dia akan menutup stomatanya ya.
So that is really important.
Udah ada nama, terus udah banyak yang mau latihan juga. Pemain.
Setelah kita apinya padam, yakin padam, buka regulatornya.
Itu satu kali panen biasa Om dapat berapa?
Karena kan susah juga gitu kalau dia ditinggalin latihannya Senin sampai Sabtu, Senin sampai Sabtu.
Dok, lalu ini berarti masih ada kemungkinankah berhubungan dengan MIS-C juga dok, yaitu pasca COVID-19?
Kalau Kun Bokator ini lebih ke upper body sampai kepala.
Kalau Pasifik besok kalah lawan Satria Muda.
Semoga ada pencerahan baru gitu ya.
Dia tuh gue bikin kesel mulu, pokoknya gue bikin marah-marah.
Rasanya petik apel yang fresh dari pohon itu bagaimana. Jadi.
Oke, saya mau ke Mas Arya terlebih dahulu ya.
Dalam kerangka.
Nah, termasuk KPR. Sejauh mana Anda melihat dampaknya ke sektor KPR ini?
Kalau dalam istilah kita arah balik ya.
Kita tahu kasus bahwa ijazah palsu itu demikian menyeruak.
Kalau gue ngeliat. Pasti untuk rookie, as rookie perlu diperhitungkan juga sih untuk ke depannya.
Andai waktu itu Dani Kosasi gak nawarin ke Karangturi.
Dua nama doang apa tiga nama sih yang harus dicoret?
Namun berdasarkan data terakhir dari SSGI 2022 atau Survei Status Gizi Indonesia tahun 2022, posisi stunting Indonesia masih berkisar 21,6%.
Kalau 3 bulan ya lumayan lah, jauh gitu, jauh.
Terancam gulung tikar karena tak ada donasi yang masuk.
Pesawat ini selalu siaga setiap hari untuk menerbangkan apa pun yang dibutuhkan korban bencana.
Dia ketika jumpa orang cenderung.
Jadi kan kita dapet uang saku juga kan.
Ini adalah Chairul Tanjung, dan Chairul Tanjung seorang yang sangat saya hormati.
Selain di pen area ya kalau lawan SM gitu.
Ada prestasi di setiap kayak SEA Games kita ikut.
Namun, menurut tokoh adat di Kampung Tarung Sumba Barat, Lado Regitera mengatakan,
Dan kemudian beberapa korban luka yang tersebar di beberapa prefektur.
Dan memang belum semua platform bekerja sama dengan apoteker.
Sedikitnya ada 23 pembuat sale pisang di Desa Cilograng.
Cuman untuk kayak keratonnya Solo itu kebetulan belum pernah.
Ciri air sari udang yang berkualitas baik.
Yang masih aman heart rate kita saat berolahraga, dok?
Apakah kembali terbuka, tertutup.
Ayo Mike nggak protes tuh, nggak minta ganti emang.
Oh gitu. Oke, siap. Sedap, sedap, sedap.
Nantinya Adiani akan membangun konservasi di lahan milik ayahnya.
Jadi tinggal kontak saja dengan telemedicine di antara 11 provider tersebut.
Karena setiap hari raya kita selalu punya pengeluaran ekstra.
Ya udah professional level lah gitu.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat memproyeksikan kawasan ini jadi andalan untuk menopang target pertumbuhan ekonomi lebih dari 7% pada 2030.
Jika ada orang yang bertanya.
Kenapa, kenapa, gimana, sorry?
Saya tidak tahu ya kompleksitas macam apa yang ditemukan oleh teman-teman di kepolisian.
Bagian pertama yang dibuat adalah sambungan antara arit dan kayu.
Dengan kebutuhan industrinya lebih dekat ya.
Lu nggak pakai modal gimana dong muterin duitnya?
Sudah ada rambu dan markanya, kita akan tegakkan secara tegas.
Udah hampir 20 tahun kali ya Indonesia tidak menyelenggarakan event basket yang istilahnya gede ya.
Kafe-kafe ini milik para warga yang dulunya merupakan penambang mandiri.
Katakanlah kalau kita bicara juga untuk sekolah tatap muka ini.
Survei punya efek di kalangan elit.
Karena di sini sebenarnya masih banyak stok-stok garam yang ada di kantong-kantong petani.
Jadi pemainnya ini ada dua laki-laki yang berperan sebagai kepala.
Ruas jalan Sinaksak hingga Dolok Merawan sepanjang 20,4 km akan dibuka secara fungsional menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Maka bisa kita akan telusuri dengan lebih mudah apakah ini ilegal ataukah ini legal.
Yang mencari sasaran di desa kan seperti sosok-sosok diri seperti ini. Orangnya baik.
Karena dia terkena penyakit malaria.
Gurihnya ikan manyung benar-benar berpadu dengan kuah pedas mangut yang membuat keringat saya bercucuran.
Menjadi wilayah Arab sama Yahudi gitu.
Penghinaan atau kritik kita kan nggak tahu ya nanti akan diarahkannya ke mana.
Ya setidaknya simple dan kita bisa adjust terus kan.
Dan ini perjalanan yang panjang gitu. Apa namanya?
Dengan menggandeng komunitas sepeda tua.
Apa catatan Anda, Bu Margaret, dari uji coba yang berlangsung pada hari ini?
Yang berpadu dengan rempah di dalam paella.
Mopulu bojo angalahi kolu-kolu.
Yang pertama, apa namanya, apa itu?
Saya yakin diskusinya nggak alot dengan Pak Jokowi karena akan dipersilakan.
Tampaknya. Kalau tumpang tindih masih ada.
Perempuan juga bisa untuk menjaga sumber daya alam, untuk mengelola sebuah lokasi.
Menurut G20pedia yang diterbitkan Kementerian Keuangan,
Gamesnya setuju nggak setuju nih. Oke.
Sehingga sering kali mungkin asal bunyi ketika mungkin tak salah juga.
Berbeda dengan Maxi, Mary justru baru bergabung dan mengetahui bahwa ada komunitas tuli yang memberikan kesempatan untuk berkarya seperti Kaleb.
Itu kemudian tertukar ketika diupload di Sirekap.
Meski berkarya di rumahnya di Kampung Gempol, Desa Batu Garut, Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Jadi brand ambassador dia.
Gue bingung sama netizen netizen yang komen di postingan main basket tuh.
Perasaan dulu kalau main capsa di Alo sama lo orang, Bo, sampai jam 7.
Habis makan karimi porsi jumbo, saya mau ajak Anda makan yang jumbo-jumbo lagi.
Karena ngerasa dia sudah bayar kok.
Caranya bisa menggunakan sendok, su, atau pakai tangan.
Terdekat pada tahun ini adalah cuti bersama Hari Raya Imlek 2575 Kongzili yang jatuh pada tanggal 10 Februari mendatang.
Berarti mau S2-nya di sana aja ya?
Ja Morant dengan size segitu.
Ini kan tentu suatu tindakan yang tidak bijaksana ya.
Jadi memang tadi ketika kami melihat ataupun menyaksikan Mahfud MD ini sebagai Menko Polhukam.
AS telah melaporkan kekasihnya itu ke Polres Tangerang Selatan dengan tuduhan penganiayaan.
Palestina tentunya melawan ya pada masa itu.
Itu kita tugasnya adalah menyiapkan atlet untuk masuk ke PPOP.
Setelah pendaftaran ditutup tanggal 25 Oktober.
Seperti apa sebenarnya cara uang gajian kita bisa lebih bertahan dan tidak habis begitu saja?
Tadinya 5 jam, tadinya 6 jam jadi 5 jam 59 kan cukup ya?
Namun kesibukan Pak Obot belum usai.
Kelompok pertama yang berjumlah sebanyak lebih dari 4.500 keluarga mendapat kompensasi sebesar 120 juta rupiah.
Begitu masuk ke PPOP baru masuk mes gitu.
Tetapi masih ada komoditi yang lain dalam bentuk biji yang masih diperbolehkan diekspor hingga tahun 2000.
Masih ini gak sih? Masih kuliah berarti sekarang ya? Belum lulus ya?
Dengan layanan telemedicine? Kita akan bahas bersama dengan Profesor Keri Lestari.
Ada satu hal yang tidak jarang menjadi kendala bagi rumah makan yang telah eksis selama 32 tahun itu.
Manis gurih sama ini.
Kemudian terjadi perbincangan di presiden, menteri ngomong, presiden ngomong.
Lewat jalur independen dengan nomor urut.
Itu empat kali selama pemerintah Pak SBY dan Pak Jokowi ini dampaknya kepada kemiskinan cukup luar biasa.
Pemerintah mulai membuka kembali sejumlah lokasi tujuan wisata.
Ada yang coba hidup tetapi juga nggak laku.
Membebani baik biaya maupun yang lain.
Mau usaha dan ada kerja keras ya pasti ada hasilnya sih ya.
Koko kan udah latih, misal, bukan maksudnya bukan Prastawa.
Di timnas pun bisa posisi 4, bisa posisi 3 gitu.
Masih bersama gue Abu Christian. Salah kan? Masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian. Hari ini mohon maaf agak salah-salah sedikit karena udah cukup lama kita baru tag lagi.
Porsinya banyak dan juga harganya bersahabat di kantong saya.
Jadi kan punya psikologis ya.
Dan juga Nasdem sudah bersurat ke kepolisian bahwa mereka akan melakukan sejumlah arak-arakan pendaftaran.
Wildlife Conservation Society menjadi salah satu pihak yang tergabung dalam forum KEE.
Sedangkan untuk minumannya ada kunyit asam, beras kencur, sinom, pare anom, es dawet selasi, teh parcimasana.
Tapi gue mengkolaborasikan masakan Sunda, masakan Jawa, masakan Betawi, semuanya ada di sini.
Kita mendengar Presiden Joko Widodo berulang kali menyampaikan kekhawatiran bahwa akan terjadi potensi mudik macet parah di tanggal 28.
Dekat dan kemudian memanfaatkan kedekatan dan memperoleh manfaat ekonomis dari hubungan itu ya.
Yang paling pahit apa, Mas, dari bisnis tuh?
Ramadan Karim dan Idul Fitri. Kunjungi.
Penggunaan alat bantu pernafasan dengan mesin kompresor dapat mengakibatkan efek negatif berupa lumpuh, tuli, hingga meregang nyawa.
Gue sih masih penasaran pengen lihat PJ ketemu tim gede ya.
Emang masalah kita secara size waktu kemarin-kemarin ya.
Sih kalau yang 10 5 butir kayak 5 apa itu.
Kemarin dihadirkan malah kalah.
Harga Big Bowl Karimi porsi 4 orang ini Rp180.000.
Undang-Undang Y berbenturan, maka yang terjadi.
Ini apa namanya display-display yang biasa dipakai oleh TNI ya? Iya. Seragam. Jadi di museum ini
boy tapi by the way gue ngikutin lo kan perjalanan lo dua ribu sembilan belas ya lo ikut draft ya kalo gak salah dua ribu sembilan belas ya kemarin ya
Ternyata ketemu jurnal juga bahwa yang lari, yang ikut race lari itu 50 persennya usia di atas.
Untuk satu racikan nama lengkap.
Seperti yang dialami Guntur setahun silam.
Tapi menurut gue penting loh seeding-seeding playoff nih.
Tindakan real di lapangan untuk meningkatkan produksi garam rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi atau LTMPT merilis urutan SMA terbaik se-Indonesia.
Karena ternyata Indonesia itu batiknya itu.
Maka bisa berganti dengan nama jalan yang baru.

Merupakan pemburu telur maleo. Perjalanan kami tempuh selama kurang lebih 40 menit.
Iya, itulah. Tidak dari SMA tidak apa ya, tidak buat orang tua ringanin, iya, dikurangi lah beban orang tua. Membebani lah.
Bahkan dari abad 42.000 sebelum Masehi hingga abad 700 sebelum Masehi.
Saya kira dengan hari ini ada pembelajaran tatap muka.
Kalau kita pilih sia-sia, ya udah berjuang mati-matian sampai ya gitu menang.
Di dalam bangunan berlantai dua itu menyimpan eksotisme budaya yang lestari.
Geliat wisata yang menopang kehidupan warga.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Ya, Dokter Andi ini sesuai gelarnya.
That there are members of the community that are actively avoiding seeking medical care.
29% sesuai yang dicanangkan pemerintah.
Butuh yang namanya ada apa ya?
Proses pengolahan ayam masih berlanjut dengan tepung roti panko yang telah diberi bumbu.
Gue harap mereka bisa kasih satu pembeda lah ya.
Benar, benar. Oh, satu lagi mungkin.
Berarti nggak perlu ini Bang ya, menggandeng ulama.
Atletnya aja sih. Jadi kita memang harus.
Semua jerih payahnya takkan sia-sia.
Karena memang yang menarik dari konser Coldplay ini adalah.
Dua-duanya sama-sama powerful gitu kan.
Jalan Tol Cisumdawu di Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat.
Kualitas dari KU16 ini.
Padahal si MJ udah pernah ke Amerika dan.
Dampak jangka panjangnya adalah dapat menyebabkan 1. Diabetes tipe 2, obesitas atau kegemukan,
Bagian kulit juga harus dibuang atau dibersihkan.
Tapi kalau untuk Instagram sih, mendingan Instagram sih kayaknya.
Selanjutnya Nurdin merancang pola, barulah kerang dipotong dan disusun sesuai keinginan.
Ya udah akhirnya putusin untuk ke ITHB.
Setelah kita baca, kita baru tahu juga gitu kan.
Dewan Pengawas itu bekerja berdasarkan pasal 37 B besar Undang-Undang KPK, menjalankan proses memeriksa, menyidangkan, dan memutus dugaan pelanggaran kode etik.
Kalau si Yudiantara bagus ya buat marketing ya Chen ya.
Terus kita punya rak buku yang ya biasalah kotak-kotak gitu di rumah lama.
Terdapat 3 titik penyekatan yang diberlakukan di Jalan Barat.
Pasti bukan teknik biasa, karena hantu itu bukan benda padat ya.
Daya listrik yang dihasilkan 25.000 watt dari kemampuan maksimal
Bakar tembikar, yaitu iga bakar yang dibakar di dalam tembikar dengan berbagai rempah. Dan
Dikirim ke sejumlah kota di Jawa Timur hingga ke Semarang, Jawa Tengah. Harganya bervariasi.
Ketannya gurih, bumbunya melengkapi.
Tidak hanya Pak Mahfud MD yang harus mundur.
Udah nol tiba tiba dibangun jadi tim yang champion gitu ya.
Dan meningkatkan daya resapan air. Berbagai kegiatan ekonomi.
Iya. Oh, kalau naik kapal hampir satu bulanan tuh berarti. Iya, hampir. Hmm. Tapi kalau.
Oh, Bapak belum baca berarti ya Bapak ya, Bapak Alex ya?
Untuk melihat langsung persoalan yang berkaitan.
Misalnya untuk mencapai peak performance-nya di mana.
Kendati masih ada yang menolak.
Jadi memang saat ini, hari ini memang uji coba bagaimana itu berlaku dengan baik.
Jadi kalau kita bikin ketan pecok.
Kita ketemu setiap hari ngomongin kerjaan.
Kalau misalnya mereka punya ada akses lain ya mungkin lebih bagus.
Atas unek-unek Anda.
Kendalining diri.
Ini kan agak-agak sedikit masih padat ya.
Termasuk dibuat kaget dengan setiap penampakan yang muncul tiba-tiba.
Memang ada yang masih ada, tapi.
Maksudnya setelah nanti dites masal.
Desa Tamanan, Kecamatan Sukomoro dikenal sebagai sentra penghasil jeruk pamelo.
Anda juga bisa merias diri dengan dilengkapi berbagai aksesori pendukung.

Apa mereka juga kembali ke hutan, jelajahnya sampai di mana.
Bro, lo kalau landing di Filipina, billboard pertama yang lo lihat tuh pemain basket, bro.
Kalau kita lihat juga sebetulnya pasal yang disorot ini juga sama ya.
Semua pembelajaran tentang sejauh mana sih.
Manual. Bang Rey, ini portion sepuasnya ya.
Nah, kemudian saya melihat di televisi, di media itu melihat ada YouTuber yang dapat duit ratusan juta.
Sama lah kayak duduk gitu. Ternyata ikut berpartisipasinya Indonesia di cabang olahraga.
Akuatik lah gitu ya, dari lahan ke air, waduk dalam hal ini.
Jadi belum bisa ngegantiin si Lee Bryant lah.
5 hari berturut-turut dan 5 derajat Celcius di
Namun sayangnya peraturan tersebut tidak mengatur sanksi bagi yang melanggar. Intens mendampingi anak-anaknya.
Semoga perajin peyem Bandung semakin beregenerasi dan peyem Bandung tetap digemari.
Lupa lah pokoknya. Yesaya berarti kayaknya sih Yesaya tuh.
Satu ada nggak tahu laluin pasti kan.
Juara dunia, pemain-pemain dunia dari.
Selain itu, wisata petik apel bisa.
Kayak misalnya Jordan Clarkson.
Ruang terbuka ini memudahkan penghuni berinteraksi dengan alam dan satu sama lain.
Aduh, kalau di Papua sih perkembangan kalau seluruh liga.
Kalau pemain basket, jadi.
Mereka melayani warga dengan fasilitas seadanya.
Ditingkatkan mutunya, ada mesin-mesin pengolah yang juga harus ditingkatkan.
Setuju atau nggak setuju, Firdan akan menjadi pemain Prawira musim depan?
Kalau kita lihat dari data Bank Indonesia hingga Januari misalnya itu pertumbuhannya year on year-nya.
sehingga bahkan untuk memiliki jumlah semestinya fuq tyler mengubah dalam suhu satu ratus lima puluh tujuh juta rupiah sampai itu
Masyarakat ketika menggunakan tol.
Kayaknya underdogs lah hitungannya.
Semoga viral ya podcast ini karena banyak konten yang bagus-bagus.
Luka diabetes itu bagi pasien saya itu dekat sekali dengan kematian.
Ya, luar biasa yang nggak bisa saya bayangkan sosok Pak Obot itu yang seperti itu.
Serta tadi ya berbagai persiapan sudah dilakukan untuk antisipasi lonjakan pemudik.
Sehingga dia juga pernah meraih beberapa penghargaan musik.
Dan juga pengembangan-pengembangan infrastruktur yang ada di desa ya.
Dan sebenarnya yang gue concern juga adalah.
Gue juga bingung makanya dengan jadi yang pas gue dengerin di podcast Pemain Cadangan, si Erik bilang.
World Health Organization atau WHO merilis sekitar 20% stunting sudah terjadi saat bayi dalam kandungan.
Terutama ketika bulan Ramadan ini karena.
Kue keranjang hoki milik Kim dibanderol mulai dari harga Rp17.500 hingga Rp100.000 per butirnya.
Nah, lu kan udah ditanya nih sama Augie nih, gue nonton videonya.
Main-main dulu, habis itu nanti serius gitu.
Udah kayak keluar keluar gitu loh dikit dikit loh.
Bahwa mereka yang tidak menderita diabetes.
Keren. Rebound udah ada waktu itu.
Jika Anda sering melihat motif anyaman pada kain atau pakaian,
Akhirnya mungkin mereka merasa lebih serak melabuhkan pilihannya kepada Pak Prabowo.
Harusnya penghitungan ulang manual itu tertutup.
Tapi kita tidak tahu apakah kemudian ini akan angkanya bertambah.
Nanti kalau misalkan udah ujung-ujungnya udah maju SN ini kan dari sana itu juga bisa ditarik ke sini.
Harga sorghum dua kali lipat harga beras pada umumnya.
Apa yang tidak tercapai di dunia analog, di dunia nyata.
Ya, keinginannya ya Pak Erlangga sebagai calon wakil presiden gitu ya.
Pertimbangan Coach Inal di situ juga kayaknya ya.
Udah ada, udah dicoba dan berhasil, Bo.
Yang paling membanggakan kan Olimpiade.
Tapi mungkin saja yang terjadi adalah ketika barang ini tiba di China, material tersebut dicatatkan bukan sebagai biji besi, tetapi dicatatkan sebagai biji nikel.
Nah, kalau jarak ini bisa diperpendek menjadi 1 minggu atau 2 minggu.
Cuma kayaknya dia keputusan pensiun itu menyusul ini deh.
Bergabung bersama kami Direktur Perlindungan WNI Kemlu RI Judha Nugraha.
Sehingga teknologi itu membantu untuk mengatasi dan mengurangi tenaga kerja, efisiensi, kualitas peningkatan dari produk.
Pintu yang sudah menghadap langit.
Batal. Kepala Kantor Wilayah BPN Provinsi DKI Jakarta Dwi Budi Martono.
Apa pun, dari mulai lu SMA aja, mungkin lu udah bisa bisnis sendiri.
Yaitu di tempat pelayanan kesehatan.
Bisa suka ya? Berarti kita marketnya dapet. Padahal.
Pergerakan pemudik paling banyak akan terjadi di Pulau Jawa.
Oke, kalau kita berkaca dari Harajuku dan juga Hongdae Street di Korea Selatan.
Itu tuh program latihannya itu 80.
Dan yang ketiga adalah penyalahgunaan obat-obatan yang memicu kerusakan fungsi otak.
Ya kan, dari ukuran segi ukuran, ya insya Allah itu saya bisa laksanakan.
Mereka berlomba-lomba beli mobil, habis itu mereka habis uangnya.
Jadi memang kami mohon masih tetap perlu diwaspadai, tapi tidak perlu panik.
Jadi kita anggap ya paling nggak segitu dia akan tahan gitu.
Ya, harapan saya itu kan kepada anak itu kan semoga anak-anak itu jangan sampai untuk memajukan anak-anak bangsa dan juga jangan sampai banyak bolos.
Sebelum ada bantuan perahu, ia bahkan harus meminjam perahu warga lain karena sekolah tidak memiliki perahu.
Nggak ada beban ya, jadi mereka sangat lepas mainnya.
Dan kita juga dapat kondimen, ada bawang goreng, kemudian daun bawang.
Dengan gejala ringan atau OTG dan juga sedang menjalani isoman atau isolasi mandiri.
Dalam video, jelas terlihat pelaku usaha jasa derek ilegal memaksa sopir truk hingga memukul kaca truk.
Publik cuma dua kepentingan. Satu, penegakan.
Hasil analisis mekanisme sumber mewujudkan bahwa gempa bumi memiliki mekanisme oblik turun atau normal diagonal.
Kalau mau melihat misalnya ada baju batik itu polanya beda-beda.
Nggak mungkin sebenarnya dengan jarak tembak yang sekian meter lah.
Bener-bener ISO, bukan ISO sih itu. Kayak nggak ada pergerakan aja, statis gitu loh.
Pemilik area seluas 1,8 hektar ini menyulap koleksi pepohonan rindangnya menjadi hutan kota yang dapat dikunjungi.
Dan ya ini namanya berpendapat.
Baginya, tidak ada cawapres lain yang ditakuti.
Di antaranya adalah Lukman Hakim dan Supriyadi.
Kenapa selama ini yang diserang, yang di Pak Jokowi?
Dan saya kira sebenarnya yang disampaikan tadi oleh Pak Prabowo sendiri.
Sebelumnya, Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Karena kondisi rumah sakit saat ini memang mengutamakan untuk pasien yang dengan gejala sedang dan berat.
Jangan hanya didekati dengan misalnya alat alat belanja alutsista yang cukup luar biasa.
Kesenian ini dimainkan dua orang laki-laki yang masing-masing berperan sebagai kepala dan ekor.
Sekarang udah masuk ke dunia apa ya, the real world ya, dunia bisnis atau segala macam.
Masakan berlangsung, biasanya tempat ini menghabiskan 20 batang kayu berukuran sedang.
Sehingga perlu orang yang ahli di bidang ini.
Saya hanya ingin ajak kita semua.
Koordinator Kusir Delman Monas mengaku kecewa dengan adanya wacana pelarangan operasional Delman di kawasan Monas.
Udah harus menghilangkan ya kultur masalah pemain tinggi itu harus bermain di center gitu menurut gue ya.
Gue perlu desain kata gue teh, gue baru ngechat.
Untuk di NBA sekarang si
Tradisi di Indonesia ini sangat banyak sekali seperti itu.
Jadi di dongeng-dongeng itu tuh kayak ada bentuk-bentuk rumah yang aku suka.
Cuma terlebih dari itu mungkin saya harus menyadarkan juga kepada publik.
Yang pertama yang Rehat sampaikan tadi soal kemacetan.
Di live streaming melalui aplikasi YouTube, maka di waktu yang sama kita sudah tayang dan sudah dapat penonton.
Itu sebab disebut dengan corona karena punya mahkota.
Karena ini sesuai dengan tema Coldplay sendiri.

Nah, ini orang tua mesti waspada ya.
Oh, sama Ko Yosef juga dari dulu berarti ya?
Manfaatnya ya ada penerangan, ya nonton TV.
Karena Pak Dubes Inggris di Jakarta dianggap tahu.
Pokoknya di setiap pemain Bali United ada dia tuh di story-nya sekarang.
Salah satu fungsi utamanya adalah untuk mengairi irigasi kawasan pertanian.
Gue juga kadang minta advice dari dia.
Vaksin Moderna merupakan vaksin berbasis mRNA.
Jadi kan ini loh kayak lihat Coach Roro tuh dari backgroundnya tuh kan dia pelatih dari Serbia gitu kan.
Makanya di situ geomorfologinya di Gunung Penanggungan itu bebatuan.
Yang memang terpaksa melakukan pensiun dini.
Mengatur gaji bulanan sangat penting untuk mengetahui aliran uang selama sebulan penuh.
Bagi Marco, Kaleb merupakan rumah keduanya.
Itu udah tua, itu udah layak dipanen.
Pagi sore, pagi sore, cuma libur Sabtu Minggu gitu.
Apakah memang ini bisa ditarik ke arah mengancam kebebasan pers?
Dan itu saya kira perlu didorong oleh pemerintah melalui berbagai channeling-channeling kebijakan maupun juga pemasaran begitu.
Di Satya Wacana buat persiapan PON sebenarnya.
Kemudian saat tahun ini kita menggunakan tagline yaitu Energizing Your Nation.
Rada sedih juga sih, men. Nggak bisa main basket.
Gubernur atau anggota DPR?
Saat luka kecil di telapak kaki berubah menjadi infeksi.
Ada sebuah cerita dari wilayah paling barat Pulau Jawa.
Nih orang katanya, tolonglah, tolonglah katanya, pakai cinta dulu katanya.
Waktu saya datang ke Surabaya kan saya nggak kenal siapa-siapa ya. Di
Hubungan antara pengelola media, teman-teman wartawan juga.
Dari Bangka Belitung juga benar-benar mendominasi sih kalau gue ngeliat ya. Iya.
Bagaikan sebuah mangkuk, begitulah Kampung Berua terlihat dari Padang Amaro.
Bisa berinteraksi dengan teman penyandang disabilitas lain yang senasib sepenanggungan.
Secara komunikasi sebenarnya terus berjalan walaupun fisik kita nggak terus-terusan ketemu.
Nah, Bos Kim Hok yang bisa naikin value-nya Abraham sih menurut gue ya.
Dalam satu piring cabai yang digunakan ini ukurannya besar-besar.
Kalau saya sedikit melakukan review nih Pak.
Narsum loh Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi. Oke.
Ini bangun brand lokal sampai sekarang itu kan gak gampang, Mas.
Yang sudah dijalankan oleh Kepala BNPB sebelumnya Doni Monardo.
Atau pencarian jenazah anggota TNI yang ketika itu bermasalah.
Maka semua pengguna jasa itu akan mengikuti antrian sesuai dengan waktu yang dipilih.
Yang perlu orang tahu juga.
Kinerja kami taraso sama mereka.
Satu, yang satu kurus, yang satu agak gemuk gitu.
Dan mereka akan bekerja sama untuk menangani perusahaan yang gagal menghapus materi berbahaya.
Pokoknya tuh terakhir info tuh kan yang katanya tuh beres.
Begitu antisipasi yang dilakukan oleh pengelola wisata seperti apa?
Dalam peta blok, dusun ini bernama Janjing.
Apa perlu diganti, siapa aja yang.
Takjub adalah kata pertama kali yang muncul di benak saya.
Beragam wahana permainan edukatif ada di sini.
Ini yang harus dirawat terus.
Jadi kalau ngeritik dipidana ya berat banget negara ini.
Bukan hanya di saat musim-musim menjelang pemilu saja.
Di game lawan Malaysia itu Pras tuh lagi jelek-jeleknya gitu.
Rempahnya yang bikin tambah enak gitu, lebih kita nagih untuk makan gitu. Sambal irengnya itu yang
Tentu ICW mendesak agar KPK tidak hanya dalam konteks pernyataan singkat bahwa Syahrul Yassin Limpo telah ditetapkan sebagai tersangka.
Ini kita ngomongin satu tim yang menurut gue yang punya peluang sangat besar walaupun ini masih di atas kertas ya.

Permasalahan-permasalahan mengenai pilihan pilpres ini.
Sehingga di sana geliatnya tidak sekedar nongkrong, tidak sekedar foto-foto, tidak sekedar catwalk.
Nah, ini kali ini kita juga ada kedatangan orang spesial nih, Chen.
Saya masih melihat Amerika Serikat sendiri gamang waktu itu.
Akan ditanam pada akhir November dan pada bulan Desember.
Wah, jangan Sweet 16 dulu deh diomongin deh.
Bertemu dengan sel paru dan juga reseptor dari inang seperti manusia.
Ya tujuannya adalah ya supaya tulangnya yang tadinya nggak pada posisi semula kembali ke posisi semula gitu.
Dan kalau memang misalnya ada pihak yang mungkin ingin membuat sebuah ikon tanda.
Mas, beberapa minggu lalu sebelum draft ini dibuka,
Di mana nanti pada segmen 1 ini temanya adalah planet.
Rizky berdalih menganiaya korban karena kesal lantaran korban sering rewel.
Bener. Ntar gue spam di
Apalagi Pak Erlangga adalah sebagai Menko Perekonomian.
Soalnya kan coach ini anggapan Coach Matt juga yang memanggil kan.
Nanti di ujung sana nanti kita akan ketemu dengan schooling barakuda.
Ada seseorang mengungkapkan sesuatu hal.
Selain mudah didapat, tanaman ini juga lebih mudah perawatannya.
Oh ini ya yang Temi Setiawan itu tuh.
Berikut jawaban Menkominfo Johnny G. Plate.
Apa lu ada bisnis sebelumnya?
Untungnya tuh si Coach Gibi tuh dia ngerti lah kita ngomong apa gitu kan.
Nya itu banyak yang nonton? Maksudnya semuanya juga sama rata, hits juga tuh semuanya?
Kita rasanya penting untuk memutarkan pernyataan dari kampus lain ya.
Pengamat properti dan Direktur Riset Colliers Indonesia Ferry Salanto mengatakan,
Yang udah bisa diselipin menurut gue gitu loh.
Lebih banyak apa ya, pakai perasaan gitu.
Satu porsi oseng mercon dijual seharga Rp33.000.
Ternyata dari 100 sekolah sampling untuk uji coba ini hanya sekitar 85 yang lolos.
Sekarang udah masuk ke dunia apa ya, the real world ya, dunia bisnis atau segala macam.
Terus saya dari sedikit saya bertingkat.
Jadi sekarang kan tahun ini rencananya PON nih.
Sebetulnya ya, yang namanya unfair dari Badan Bulu Tangkis Dunia itu bukan hanya sekali.
Udah ada cabang-cabang ininya.
Dan resikonya juga harus kita waspadai bersama.
Bener, dan itu mungkin yang dicari Prosper sih menurut gue ya.
Akhirnya Koko mengupgrade istilahnya.
Karena tadi menyebutkan nama Pak Mahfud sendiri.
Udah berapa tim, Boy, yang kira-kira ngontak Boy?
Istilahnya mereka masih minute play nya masih cukup banyak gitu di liga.
Ya udah sih, mungkin gue cuma mau ngucapin sekali lagi.
Kalau ngomongin bulu tangkis apa aja udah ada gitu.
Tempat ini menjadi menarik karena interior desainnya dibuat layaknya dunia komik.
Musim.
Namun Puro Mangkunegaran memiliki otoritas sendiri dalam mengembangkan wilayahnya.
Waduh, nggak kepikiran sama sekali.
Masyarakat Anti Korupsi tindakan Pak Gufron sebagai langkah yang membabi buta.
Yaitu memastikan bahwa perahu yang ditumpangi para siswa bisa terus beroperasi.
Indonesia bakal ngalahin Filipina.
Sekarang jam 11 udah minta tidur.
Kalau saya lihat memang dengan mempertahankan di rata-rata 7 sampai 8% ya year on year.
Jadi nggak perlu nanya-nanya lagi gitu ya, Cen ya.
Apakah ini keputusan yang tepat dan waktu yang tepat kah?
Cara penyembuhannya emang nggak terlalu ribet ya.
Bahwa betul presiden adalah sosok yang memang anti korupsi.
Jam 5 tuh pagi selalu udah bangun.
Kementerian Hukum dan HAM itu sebenarnya juga mengundang media.
Seharusnya pejabat yang terkait itu sadar apakah mampu sebenarnya memimpin atau tidak.
Dan kami juga ya berterima kasih kepada Pertamina karena selama ini Pertamina itu tidak pernah meninggalkan.
Ada juga aroma smoky dari pembakaran arang tadi.
Itu menunjukkan bahwa beliau itu juga easy going aja, ya. Apa.
Sering juga orang yang di belakangnya ikut mengalami kesurupan.
Menjadi daerah termiskin ketiga di Indonesia tidak lantas membuat warga Sumba pasrah dan menerima nasib begitu saja.
Terus timnas juga. Nah, setelah timnas itu, timnas sebelum Asian Games tuh. Oke.
Dan langsung kita giling menjadi tepung.
Agar kesurupan, bantengan dibantu oleh orang laki-laki yang memakai kostum berwarna hitam.
Salah satu penyebab terbesar jatuhnya korban jiwa dalam kebakaran.
Gue selalu juara dua kalo apa tuh namanya ku ku an tuh.
Selain itu, penumpang juga diwajibkan mengakses sistem informasi aplikasi Peduli Lindungi.
Terhadap si kode itu. Apakah kode itu benar?
Anaknya juga rebounder abis gitu pengen.
Tetap dikasih tahu kayak lu harus kayak gini loh, lu harus kayak gini.
Namun keberadaan delman hingga Minggu pagi hari ini masih dapat dilihat beroperasi.
Kalau menurut gue nggak semua pemain basket tuh
Menurut Sehabudin, tidak banyak guru yang bertahan lama untuk mengajar di SDN Ciloma.
Situs Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Aceh menulis, mie pada mie Aceh adalah mie tapeh.
Pak Hanapi itu membantu dari alam, misalnya dari tempat nesting groundnya, memindahkan ke hatchery.
Sayangnya itu tidak terlihat dalam proses persidangan tersebut.
Tradisi tersebut salah satunya meliputi jamuan keluarga yang tak pernah luput dari kue keranjang.
Berarti sama ya, Sen. Soalnya gue di Bandung pun gitu loh. Animonya malah menurun ya, aneh gue. Tapi kalau di Jakarta enggak. Kalau gue lihat, gue perhatiin ya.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
Jadi ternyata lari itu tidak related sama risiko cedera lutut di kemudian hari.
Ada beberapa variant of interest yang sudah.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kan di ya, Instrumen Mendagri 27 tempat-tempat itu sudah boleh buka.
Dialah yang mengatakan kepada saya bahwa dia tidak melakukan apa yang dituduhkan.
Iya, hampir. Salah satunya event-event olahraga ya.
Oleh sebab itu, pengetahuan luas Aryo tentang beragam cerita dongeng dunia.
Masih berjalan sampai anak-anak.
Kalau si Pedro sama si.
Kesiapan sarana prasarana, personil.
Dan lawan Ganjar itu bukan hanya Prabowo.

Baru 7% sampah di Bali yang berhasil didaur ulang.
Jadi kami belum melakukan penelitian terkait mineral apa saja yang terkandung di dalamnya.
Ya, kita bisa bayangkan ya, telapak kaki palsu.
Udah dari itu berlanjut terus bisa mewakilin bubble.
Dia Campazzo sama ada pemain dari Amerika juga, cuman dia sempat main di Australia tuh, Win, si RJ Hampton lo tau kan?
Kalau buat kesejahteraan sih ya.
Dengan kata lain, bahwa tamu-tamu kami bisa merencanakan liburannya lebih panjang dan tingkat hunian juga lebih panjang untuk hotel.
Quarter 4, eh quarter 3 itu udah 4 foul, udah foul trouble. Jadi udah bener-bener gak ada opsi si Thailand gitu kemarin.
Tak jarang, Sihabudin pun harus membayar biaya operasional.
Nah, kita simak aja dulu data-data berikut ini.
Bu, sadidinten nih setiap hari selain ngupasin pisang, Ibu apa?
Buat keamanan juga gitu. Karena kan nggak semua speednya sama ya.
Kacang, emping, dan kerupuk.
Langsung kita sambut aja ya Jeremy Manuel. What's up?
Kemudian bisa parkir di titik tertentu.
Mbak Rani sudah ke Citayam Fashion Week?
Terkait dengan juga kemarin pada kampanye hari pertama.
Masih ketemu gue soalnya. Iya.
Banyak politisi itu yang nggak percaya dengan hasil survei sebelum pemungutan suara tanggal 14 Februari 2024.
Laporan ya, terbaru memang karena vaksin ini kan sudah puluhan juta diberikan ya kepada penduduk dunia.
Video itu sebenarnya yang pernah diumumkan beberapa bulan yang lalu.
Selama kurang lebih selama 10 tahun misalnya, Indonesia itu sering absen dalam forum forum internasional.
Ledakan suara Partai Solidaritas Indonesia hingga 3,13% di real count KPU memicu pertanyaan banyak pihak.
Iya, pokoknya 2015 pergi ke Amerika bersama DBL All Star.
Rupiah sangat terdepresi terkait dengan kondisi keuangan yang dalam negeri meskipun baik, laporan keuangan baik.
Antara lain terjadi di Kelurahan Untung Jawa,

Padahal sudah ganti presiden, sudah ganti gubernur, sudah ganti bupati.
Cuma persoalannya undang-undang secara formal.
Pemain pemain kunci dari si Yonatan.
Baik, tentu warga Jakarta banyak menonton diskusi kita pada saat ini.
Untuk menyelesaikan persoalan selain dengan cara cacimaki.
Iya ya, cepet juga dan uniknya sebenarnya lu SMA kan di sana bagus ya di Merauke itu SMA John 23 ya, yang si Hengki itu kan?
Yuk kita panen dulu labunya.
Bahasa Sidang Umum UNESCO.
Kemudian juga berusaha untuk tetap di tempat yang teduh dan menghindari sinar matahari langsung.
Jadi mereka memang beberapa mengalami kerusakan di rumah tempat tinggal mereka.
Jadi mereka lebih baik cari makanan di luar.
Langsung aja kita sambut Reza Guntara.
Dan kemudian mereka bisa saling mengetahui nih antara satu dan yang lain.
Maka jelas ini sesuatu yang tidak bisa ditolerir.
Nah dari situ deh mulai gitu.
Karena kita ngipasinnya harus dengan kecepatan konsisten dan jangan terlalu lambat juga.
Sehingga tadinya nih Jakarta itu harusnya stitchingnya nomor 1.
Yang kelima adalah gunakan THR tersebut untuk membiayai rekreasi.
Hasil panennya dalam setahun biasanya habis digunakan untuk membeli hewan persembahan upacara adat.
Cuman kalau dari pandangan gue sih.
Iya, dari game sebelum game lawan PJ kan dia 31 poin kan, MVP mode dia.
Perlengkapan TNI, peran dan fungsi komando teritorial, hingga berbagai penghargaan yang didapat.
Pria berusia 34 tahun yang berprofesi perawat ini.
Tipenya gitu, silent-silent gitu. Makanya.
Tunjangan guru besarnya dicabut.
40.000.
Dia dikirimkan ke sini menjadi manajer perkebunan di sini.
Semua kan manajemen mengarahkan untuk mending sambil kuliah ambil S2 gitu.
Kalau memang ACL-nya robeknya sebagian dan lututnya masih stabil nggak perlu dioperasi.
Pemirsa, pada Jumat 26 Januari silam, Presiden Joko Widodo kembali menjelaskan terkait pernyataannya yang menyebutkan bahwa seorang presiden dan pejabat negara boleh memihak kepada peserta pemilihan umum atau pemilu tertentu dan juga berkampanye dalam pemilu.
Mari kita sambut bintang Papua Lea Elvensia Kaho.
Kemudian ada sekarang tuh yang sudah mendapatkan, warga yang sudah mendapatkan kertas putih namanya tuh.
Enggak, ini diginikan itu tiap tahapnya biar apa?
Lima dulu tuh? Gue dulu.
Yang mau full videonya langsung chat Reza.
Kalau negara tidak bicara untuk Papua, Indonesia tidak mengaku.
Ya, memang kalau kita harus akui bahwa harga saham itu bergerak karena ekspektasi ya.
Dalam 5 tahun terakhir khususnya memang ada perubahan pattern juga.
Kita udah tahu nih nanti lawan siapa Pak.
Betul, tetapi masih dalam rentang.
Adalah upaya agar ternaknya tetap sehat dan produktif.
Sehingga rem bekerja lebih dulu dari titik keluarnya udara.
Perjuangan tersebut dapat mengarah pada keputusasaan yang dapat berdampak negatif terhadap kesehatan mereka.
Oke. Tapi dari gue penasaran juga, berarti lu sebelum masuk PPOP itu, lu udah tahu belum PPOP itu basketnya bagus? Atau misalnya lu gagal Rivaldo aja, makanya lu mau? Atau gimana?
Tahun lalu dia cedera ACL putus.
Maupun pemerintah OPD terkait itu di grup itu.
Jadi jangan tiba-tiba kemudian kita belajar ke daerah lain.
Kenapa? Kalau kita membuat anggaran per minggu,
Jalan pintas menuju area laundry bernama Linen Shoot seperti ini.
Ya, nanti 10 tahun lagi atau 20 tahun lagi dilelang mahal itu, Le, jangan dibuang.
Nah, itu jadi problematik karena siaga tempur itu ternyata lebih banyak dikenal di Angkatan Laut.
Iya, jadi awalnya gue mikir gimana caranya.
Rebung ini nantinya akan dibawa pulang untuk dimasak dan dimakan bersama keluarga.
Di tahun 2022 kita udah banyak lihat brand-brand ataupun pabrikan-pabrikan otomotif yang ada di Indonesia khususnya.
Karena kalau setiap hari Senin ketemu dengan siswa yang hari Senin, tentu tidak memotivasi bertemu dengan teman yang setiap hari datang yang hari yang berbeda.
Waktu itu ada peristiwa Brexit ya.
Selain lauk makan siang seperti rendang, ayam pop atau gulai tunjang.
Kesiapan tenaga kerja sendiri terhadap lapangan pekerjaan harusnya memang berbanding lurus.
Sehingga banyak ahli yang memikirkan intervensi sebaik mungkin.
Meminta seluruh pengguna jasa untuk sudah bertiket, Mbak.
Orang-orang Minang yang masih meragukan tuh.
Nah, pada saat fase pengisian bulir ini kita harus amankan bijinya dari serangan.
Jadi masyarakat tuh dapat informasi yang menyeluruh.
Untuk kita semua, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Yang terhormat,
FIBA Asia Cup belum diumumin sebenarnya sama.
Tiffany. Karena memang kita tim Indonesia itu di dunia e-sports bisa dibilang sebagai salah satu timnas yang paling kuat ya.
Di sisi lain, naiknya harga cabai di pasaran disambut bahagia oleh para petani.
Mereka bisa lebih scale of economy jauh lebih baik.
Pergi ke Amerika gara-gara basket.
Kalau misalnya di Mahaka itu kan Superindo tuh di bawah tuh.
Ini nyari yang di pasar susah nih.
Kalau katanya waktu itu kalau menang bisa masuk tim Thomas Cup. Gitu.
Dan netizen sudah membuktikan tuh.
Ya Coach Bedu yang ngajak saya gitu.
Kita tahu dulu IBF pernah presidennya dari Indonesia.
Karena memang terlalu banyak.
Iya, sama pemain-pemain Asia gitu.
Lalu kita pakai 3 sendok makan kental manis.
Kalau misalnya lu cuma bisa kasih message gitu.
Timnas 5 on 5 yang sama Coach Toro gitu kan.
Pelatihnya nggak dukung atau pelatihnya.
Memang nggak akan menemukan apa-apa.
Namun yang muncul di rekapitulasi KPU yang final itu berapa?
Iya, itu kenceng sih sebenarnya. Cuman gak di call, bener kata Reza. Bagus lah.
Ini dari jam, ini jam, kan rumahku kan di dekat rumah Mike kan waktu itu, di Kemang.
Adit mencarikan dana untuk membeli kaki palsu.
Atau partai partai besar lainnya mungkin kita masih bisa.
Laut biru yang jernih dan pasir putih sungguh tepat untuk melepas penat.
Gue liat wawancara lu sama Coach Jerry Lolowang kan.
Kalau udah ada tulangnya, udah pasti empuk.
ario dan sastiviani juga menggunakan jasa tukang kayu untuk merombak rumah
Atau kemudian penyerangan kehormatan, harkat dan martabat presiden dan wakil presiden.
Dulu kan di SMA dia tuh SMA John.
Tak seperti anak pada umumnya, bocah yang biasa disapa Arkan ini hanya perlu turun ke ruang tamu rumahnya untuk sekolah.
Apalagi orang itu nggak kelihatan kerja kerjanya.
Lu ada keterbatasan ya bu di mata kiri ya?
Dan kita jalan reefnya di sebelah kiri.
Tapi menurut lu pribadi di Indonesia sebenarnya udah banyak belum sih yang kena corona?
Juga tapi kayaknya bagus deh basketnya.
Sebenarnya secara tidak langsung ya pemahaman sebaliknya yang terjadi gitu.
Dan sebagai tempat menyucikan diri sebelum melaksanakan prosesi spiritual ke puncak Penanggungan.
Jadi making easy for kid, for people here that kita bisa bikin batik.
Dan yang melakukan survei kan bukan hanya satu.
Kejadian-kejadian gempa memang eventnya, kejadian frekuensinya cenderung semakin meningkat, tapi kami tetap terus memonitor.
Terus kita harus memotret yang bendanya kecil gitu kan.
Saya berapa seminggu ya, 2 minggu nggak latihan.
Tapi kita juga tidak ingin terkesan bahwa oh itu barang bekas kok buat aja asal-asalan.
Tak hanya harus hidup dengan penuh kesederhanaan.
Apa tadi saya katakan merupakan gempa yang berada pada lempeng di Indo-Australia.
Yang papan tengah atau papan atas juga sih nantinya.
Sehingga kemudian mengalami kerugian selama kurang lebih 3 tahun berturut-turut.
Maka di dalam proses pembelajaran.
Juga berpengaruh pada pertumbuhan ekonomi, daya beli masyarakat, hingga inflasi.
Selanjutnya disepuh menggunakan oli.
Misalnya obesitas atau diabetes.
Emas granule atau emas serbuk ini biasanya memang dipergunakan dalam bentuk serbuk-serbuk yang dipergunakan untuk industri.
untuk bisa menikmati sajian menu ala raja ini kita akan membuatnya di dalam kualitas
Sip. Apalagi pengennya? Apalagi dapatnya? Dapet. Kering tempe deh, boleh kering tempe. Oke, dapat masian.
Sudah, tapi kurang viral ya dibanding para remaja Citayam ya.
Mengakibatkan penutupan pabrik ini?
Mungkin dari latihannya atau intensitasnya?
Prosper kan si kecil tuh badannya kan, Prosper.
Namun warga yang setuju Argo Parahyangan dihapus.
Kedua itu yang cara penghasilannya itu yang paling minim.
Kemudian juga keputusan Bank Indonesia, tapi rupiah itu terkoreksi Pak dalam minggu kemarin.
Nah, itu mah kalau si Vincent yang ngejalanin mah putus langsung itu.
Pit stop juga cuma berapa detik.
Pasti saya merasa sedih, terharu, mengenang.
Ini baru kemarin baru apa.
Dipegang botolnya, bukan tangannya. Gimana, seru kan? Ini dia seneng nah dikasih minum.
Terdiri dari 21 atlet mampu meraih 3 medali emas, 5 perak, dan 12 perunggu. Pada SEA Games Thailand 2022.
Ya menurut gue semua pertandingan terakhir ini sih memang jadi yang terpenting buat 5 tim tadi sih.
Baiknya Gufron ini harus menunggu dulu putusan PT UN begitu ya.
Pemerintah yang akan diterapkan agar pendapatan masyarakat ini tidak tergerus.
Nah, ini memang satu terobosan.
Besoknya bisa terjadi dia konflik senjata.
Masih ada 65% guru ngaji di Indonesia ini.
Misi dari vaksinasi, Mas Aldi.
Nah, urang teh makanya sering ketemu si Vildan dan sering ketemu wae dibantai wae lieur urang ge.
Udah pelatih cewek tim Papua Barat itu, Kakak Yopi Giai tahu, pemain Satya Wacana dulu, Yopi Giai.
Saya di sini sudah dari tahun 2021 masuk Kaleb untuk belajar kopi.
Teman-teman semua, teman media semua yang saya hormati.
Sudah bisa membuat standar untuk produksi apa untuk mesin-mesin pengolah.
Agar bisa segera diatasi dan tidak mengganggu proses pemahaman para siswa.
Ya mereka tujuannya pasti ingin menurunkan berat badan tuh pasti, gitu kan.
Dan meningkatkan kesejahteraan mereka secara umum.
Menyatakan ketidakpuasannya, kekecewaannya terhadap Pak Joko Widodo berikut ini.
Meskipun masih dalam margin of error ya sebenarnya ya.
Dan ternyata tiga survei dalam waktu yang bersamaan.
Oh enggak, kalau ke situnya sih aku juga suka gitu ya.
Apakah cukup nyaman untuk menjalankan ibadah di sana?
Ke Pantai Pasir Putih hungkul atau kumaha? Enggak, ke Tanjung Layar.
Terutama berkaitan dengan harmoni.
Untuk memanusiakan mereka ya dalam tanda kutip.
Berdirinya Flypower gitu ya, Mas? Iya.
Jadi gue awal ngejalanin 3 point jersey juga bukan berjalan dengan langsung secara mulus gitu.
Pak Haji enak nih digragotin. Nah, dari istilah situ digragot terus, gragot.
Masyarakat punya alternatif menggunakan.
Kemudian ketahanan dari tanah tersebut sudah mulai tidak kuat lagi.
Iya, satu cukup lah kayaknya.
Karena ruangan dulunya itu adalah ruang makan, jadi ada banyak jendela.
Emma Sutcliffe dari EV Firesafe mengatakan kebakaran baterai litium menyebabkan apa yang dikenal sebagai reaksi termal yang tak terkendali.
Larangan ini merujuk pada aturan dari negara Qatar yang menentang LGBT.
Nah itu kebanyakan latihan di game jadi sampai begadang begadang mungkin.
Mana yang cocok di daerah kita di sekolah, mana yang tidak cocok, maka kita ambil yang cocok.
Semakin tinggi levelnya, maka semakin berat gramasi cabai yang dicampurkan pada mie.
Bisa aja Tapi sebatas itu aja, Win.
Kita tidak akan temukan rasa yang spesifik.
Kalau sekarang gimana gajinya sih, Chen?
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ratusan orang yang berada di bantaran sungai pun.
Baik, kita tunggu bagaimana perkembangannya, dok.
Ya semoga lah sesuai dengan apa yang dikatakan Alex ya.
Keempat ini adalah untuk namanya amplop atau angpau Lebaran.
Berarti poinnya harus benar-benar bisa mengatur ya Bu ya.
pokoknya angkatan emas lah angkatan dua ribu sepuluh pras daniel nikonika
Yang jelas untuk saat ini kita tahu hubungannya tidak begitu harmonis.
Seperti kita ada di Myanmar.
Dan 2024 ini pertumbuhannya akan mencapai 3,4%.
Artinya bahwa kelas 11 yang lalu.
Mungkin ya karena kan kemarin juga.
Padahal kalau misalnya kita perhatikan.
Apa namanya dilindungi. Dijaga lah ya. Ya.
Mestinya saya kerjanya cuma 100, saya kerjakan 150. Nah, pada saat itu orang itu memberikan saya kesempatan untuk lebih, tapi boleh saja saya kerja 150.
Nurdin sudah menggeluti usaha pembuatan karya seni dari limbah kulit kerang sejak usianya belasan tahun.
Jadi setidaknya 50% ya bisa ditekan.
Sementara Indonesia itu bukan negara yang terancam perang misalnya seperti Ukraina dan Rusia.
Tadi kalau kita lihat informasi sebelumnya ada juga kecelakaan atau terjadinya terbakarnya pesawat yang berencana untuk membawa bantuan ke sana.
Kayak dia kurang versatile aja kalau menurut gue.
Baik, ini yang perlu diwaspadai oleh warga ibu kota dan.

Untuk amonia kita tadi dapat angka 0,.
Jadi anak-anak kan sekarang udah Zoom sekolah, ada yang
Kita berolahraga untuk fit, tapi jangan sampai kita berolahraga justru malah jadi sakit kan gitu.
Breakfast begitu. Apa sih? Nah, ini kita bakalan bikin omelet selada. Gimana cara buatnya? Stay
Itu lu berarti sempet lawan Temi apa enggak?
Kita belajar dari variant of interest ya.
Kalau di Indonesia itu kan pakai malam karena kita hot kan, panas kan.

Maka tentunya nanti ada porsi pengeluaran pangan yang menjadi semakin membengkak.
Pemerintah dalam posisi sekarang ini, Bu?
Belum lagi ada pemesan yang meminta makanan dibungkus.
Aditya Renaldi tuh Lumanau bukan?
Nah, sekarang tergantung dari pemerintah, anggarannya bagaimana.
Ternyata ada satu telur yang sudah menetas. Jadi pada saat
Mampu memikat para penyelam untuk kembali ke kabupaten ini.
Jadi forum untuk.
This really is not a situation that is acceptable in a first world country like Australia.
Buruk dan mungkin komunikasi kali ya. Komunikasi switch-nya kali ya. Terlalu apa ya?
Tapi sempet ada yang kelewat tuh di 30-an.
dan bagaimana merawat seni budaya agar tak tergerus zaman
Kamu tinggi kamu segini, kamu masih SD?
Baru buka sejak Februari 2023, kedai mie ini ramai dikunjungi pembeli.
Meski mengonsumsi minuman dengan telur mentah dipercaya mampu meningkatkan stamina.
Kita sering mengadakan acara berbuka puasa ya di sini.
Apakah Mbak Aini hanya melihat dari matahari terbit dan terbenam saja?
Tampaknya lebih relatif lebih cepat ya.
Nah, ini sekolahnya Kelly Oubre itu dari 12 pemain, 11 pemain masuk divisi 1 SCAA, bro.
Jangan terlalu banyak ya mencampurnya.
Dan anak-anak Borneo juga.
Ya, pikirannya harus seperti itu.
Soal kebudayaan, soal semua resources ya.
Nah itu, makanya saya tuh maunya kuliah aja dulu selesai.
Mengatakan bahwa ingin Erick Thohir yang menjadi cawapres begitu.
timnas Indonesia ya. Dan menunjukkan.
Kini tongkat estafet gelaran Java Jazz berada di tangan putrinya.
Kemudian dikasih orang, teman-teman saya kasih.
Makanya nih pakai bantuan mesin lah.
Yang banyak ya kita dengarkan dari peserta didik itu, Pak, kita healing, Pak, Pak, kita mau hiburan.
Adapun budgetnya berapa? Silakan Anda sesuaikan dengan keperluan kami.
Dan Christian. Nah, gitu. Dari dulu emang si Temi.
Bergaris pantai sepanjang sekitar 1 km.
Terus dia lebih sering masuk timnas 3x3 juga. Jadi mungkin.
Jadi pas waktu di 2017 begitu main 3x3 lagi.
Salah satunya adalah kita ingin bahwa masyarakat itu publik sebagai pemilik suara.
Ini setelah bersih dan airnya sudah tidak ada.
Gue rasa sih Coach Inal blunder ya sebenarnya.
Yang dinilai punya kecakapan terkait dengan isu isu internasional.
Lain-lainnya untuk memenuhi waktu saja.
Beruntung, hari ini langit Jakarta sedang cerah.
Ditutupkan TPS-nya, tidak boleh ada lagi yang kemudian memberikan suaranya.
Eh Mas, jadi caleg tuh modalnya gede gak sih, Mas? Itu gue baru mau nanya. Ya, pertanyaannya kita
Yang menurut saya kita perlu.
Tapi kalau di Sumatera Barat.
Karena harus dirujuk.
Kalau di sambal lembek itu dia bawangnya digoreng.
Nah, berani ngambil keputusan untuk saya nggak tanding dulu di sini.
Kayak udah lulus mungkin ada sesi ekstranya kayak nge-gym tambahan gitu.
Ada beberapa yang bisa dibilang early.
Terus sampai nangis di mobil, itu gara-gara Michelle, Michelle yang kasih tunjuk chatnya itu.
Jadi kombinasi ini yang harus ditanamkan.
Kita harus mewaspadai namanya potensi bencana hidrometeorologi.
Jadi justru harus ada beradaptasi dan segala macam.
Ada atlet yang lagi collapse atau runners yang lagi collapse.
Maksud gue si pemainnya pun juga perlu.
Cahaya yang masuk dari sela-sela rimbunan mempertegas warna airnya yang hijau toska.
Ih, rasanya kalau yang pertama yang kena di Perbasi Cup itu.
Biasanya ada beberapa buah kue keranjang yang tidak dapat dijual.
Generasi saya terakhir tuh main, kalau nggak salah yang baru pensiun tuh Rama ya kemarin ya.
Pembaca survei itu ada kelas menengah berpendidikan ya.
Not only medical care but medicines themselves. Dr.
Karena misalkan gini, misalkan terjadi tembak-tembakan.
Tapi udah kurusan tuh ya, udah kurusan dulu pas smp berarti.
Cowok-cowok itu selalu siap untuk.
Keterampilan yang dapat digunakan di tengah masyarakat umum.
Nah, maka tercetuslah buku petualangan berpetualang di Natuna.
Tidak merusak pohon yang ditanam. Oke, kita sudah melakukan satu pemetaan daerah-daerah resapan air di Kabupaten Mojokerto yang kemiringan.
Juga ya masaknya. Nah, ini berasnya nih, Mas. Waduh, stoknya banyak banget ya. Wah. Ini sehari bisa berapa banyak ini produksinya?
Nggak usah malu-malu, cari aja, cari aja sampai dapat.
Sama apa misalnya gerakan gitu ya.
Mudik itu kan pesan yang sangat sarat banget sama hal-hal yang ada di sekitaran kita.
Untuk membuat getuk pisang dengan ukuran yang sama.
Enggak, bapak saya Kisar, Maluku Barat Daya, mama saya juga.
Kalau untuk individu sendiri itu kita memberikan pelatihan keterampilan khusus disabilitas, yaitu berupa komputer.
Iya tadi. Clutch.
Main lagi di Libama gitu ya, Libamanas.
Kedua, pemulihan pertama kali penanganan.
Dengan omset mencapai 5 juta rupiah dalam satu harinya.
Berakulturasi dan memperkaya ragam sajian Nusantara. Di setiap daerah, hidangan mie.
Tahun sudah bayarin seluruh staff.
Jadi ini memang dikombinasikan bisa lebih asri, lebih bagus, dan merupakan ciri corak khas dari Mangkunegaran.
Supaya nanti tidak busuk, tidak pecah, dan nanti pada saat perebusan itu hasilnya bagus gitu ya Mama ya.
Dia mencari suhu yang cocok untuk telur.
Setelah Papua dan Papua Barat.
Pengen tahu Pak Peter, rahasianya ini tetap aktif. Kalau saya lihat dari pagi sampai malam tetap enjoy, nggak berhenti-berhenti.
Pun turut mengambil peran juga sebagai pengantar para siswa SDN Ciloma.
Jokowi meminta semua pihak melakukan perhitungan dengan hati-hati.
Kemudian ini kemudian langsung masuk ke apa namanya dipidanakan gitu.
Saat ini usia kita berapa, kemudian kira-kira sampai dengan masa kita benar-benar tidak bisa produktif itu durasinya berapa lama.
Ini memang menjadi salah satu senyawa penanda.
Bisa dikatakan tidak praktek sama sekali.
Kayu yang baik dipakai untuk pembakaran adalah kayu rambutan yang tidak mengeluarkan asap dan panas terlalu banyak sehingga daun tidak gosong.
Masih membantu untuk mempertahankan.
Sama cucu-cucu gitu kan, terus balik lagi gitu. Itu mendadak banget gitu maksudnya? Dia bilang, iya, Tiba-tiba dia ngasih tahu pokoknya dia mau ketemu cucu-cucu aja gitu. tiba-tiba. So he does that. Di sini pun sama, spending time with the grandkids buat dia penting sih. Bener-bener rasa.
Itu juga lumayan SMP basket lah zaman dulu.
Jadi tekanan akibat kenaikan yield obligasi Amerika gitu ya.
Gamenya, cuma mentalnya mereka melawan kebosanannya itu kan sebenarnya itu.
Selamat kembali bertugas dan selamat beraktivitas, sehat selalu.
Siang itu, ia sedang membersihkan puing-puing kaca yang berserakan.
Lalu yang kedua, persiapan dari keluarga besarnya.
Pasca penyanderaan itu kan ada pergerakan, pengerahan pasukan yang banyak.
Ada Denny Afdija, ini pemain asal Israel.
Atau mungkin menunjuk relawan-relawan Pak Jokowi dahulu.
Sebenarnya Bali punya pemain-pemain yang full dan healthy gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Aa nge-screen lawan, Firdan nembaknya.
Ketimbang yang versi original.
Iya, orang-orang timur suka ada banyak panggilan, Bo.
Nggak mungkin lah kita bisa beli di harga mobil.
Di kisaran berapa sampai berapa?
Mulai gede, handphone hilang, laptop hilang di rumah karena panik. Mulai besar. Iya.
Kemudian menginstruksikan seluruh kader dan jajaran.
Salah satunya tempat jualan nasi dan mie goreng legendaris di Jalan Mangga, Kota Bandung.
Secara prosedur apa yang harus dilakukan oleh housekeeping itu kami lakukan semuanya.
Ini katanya dimasukkan ke sini agar cairannya ini menjadi lebih kental dan airnya dan warnanya dapat menyatu dengan baik dengan benang yang dicelupkan.
Kemudian kita bandingkan dengan hasil real untuk pilpres misalnya.
Sebelum melakukan atraksi, pertunjukan debus biasanya diawali dengan pencaksilat.
Menurut gue bagaimana kelanjutan dua tim ini ya.
Ahli menemukan bahwa pada
Jadi pertama itu harus itu dulu seleksinya.
Kita masak sampai mendidih.
Konsumsi di aula areal mangrove, di mana turis-turis dapat beristirahat setelah lelah memantau kekah, dibuat oleh warga desa.
Menurut Menteri Investasi sekaligus Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM Bahlil Lahadalia,
Ya. Gue kan main 45 emang ya.
Yang tidak mampu sekolah karena harus.
Tapi kan Hasil akhir 58.
Amerika pada tahun 2013.
Karena Lakers habis kehilangan Dwight Howard kan, pindah ke Philly kan.
Tapi kenapa suara-suara orang tua yang protes, yang tidak ikut, yang keberatan itu tidak didengarkan gitu ya.
Kemudian kesulitan menggunakan rest area.
KPU lebih banyak menggunakan data dasar dari data pemilu sebelumnya.
Oke. Oh, iya. Soalnya kayaknya aneh ya Cen ya.
Untuk beli pakaian seragamnya.
Dan kayaknya waktu SMP teh waktu itu pernah kenalan.
Akhirnya gue cobalah untuk ngechat dia waktu itu juga gitu.
Harga teripang biasanya berkisar 250.000 hingga di atas 1 juta rupiah tergantung jenisnya.
Menjadi tiga, living, playing, saving.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dia tarik ulurnya keren ya biar dapet gaji segitu ya.
Tak perlu lensa makro atau kamera khusus untuk memotret mainan.
Cuman kan tempat gym pada tutup semua.
Australia mengumumkan penyelidikan 12.
Frekuensi berbohong terhadap pasangan juga tinggi dalam toxic relationship.
When we talk about lithium ion batteries, they're not all created equal.

Avan gitu gitu juga tinggi juga ya Avan ya?
Dan tindakan tersebut itu punya konsekuensi secara hukum.
Itu ada paling tidak 4 sel utama yang sifatnya sel protein ya.
Saya juga sudah sering menjadi saksi.
Kalau misalnya di bubble di Mahaka kan gimana ya?
Jadi saat ini di sekolah-sekolah, total ada sekitar 60 sekolah di seluruh Indonesia itu sudah memiliki ekstrakurikuler resmi dari PBSI. Gitu.
Mencoba menjatuhkan saya itu titik terendah.
Biar tidak punah, biar tidak dibawa keluar, ya dikembalikan ke habitatnya.
Ya, ini pertanyaan yang sulit sebenarnya buat saya ya gitu.
Roni Satria, Dwi Ari Prastantyo, Jakarta.
Singkat juga saya penasaran dengan nasib Sri Mulyani.
Ya faktor salah satu faktornya sih ya itu Thailand dengan 10 pemain banyak falling.
Gitu kan. Jadi mereka hanya mengambil untung, untung, untung, sementara jaminan keamanan, kesehatan kendaraan juga nggak dijaga.
Bergabung di Kaleb tahun 2018, Maksi melihat ada peluang untuk menyalurkan bakat kreativitasnya.
Namun belum dikontak atau belum mendapatkan linknya itu tadi.
Soalnya kayaknya di rumah transfer itu itu aja.
Untuk mendapatkan keseimbangan yang tepat antara kebebasan berekspresi.
Minute play kan juga berpengaruh buat
Salah satu hot trade lagi lainnya adalah.
Yang disebabkan oleh trauma pasca kekerasan fisik maupun seksual.
Saya memulai bukan jadi barista dulu.
Karena tidak ada lagi penjualan tiket di pelabuhan sehingga ketika semua pengguna jasa tertib.
Salah satu tim Jakarta yang besar atau tim Jawa Tengah katanya.
Jadi tertarik sih untuk kayak mengunjungi Pura Mangkunegaran ini kayak gitu.
Kita harus jadi lebih baik daripada kemarin aja, itu udah cukup gitu loh.
Kemudian monetisasi dengan pelaku sesungguhnya artinya mereka yang memviralkan ya.
Jadi memang ada banyak kejuaraan internasional di depannya.
Jadi SMP itu aku main badminton.
Tidak hanya dengan sesama muslim, juga dengan penganut-penganut agama lainnya.
Kalideres yang rumah warga diterjang puting beliung.
Seperti teropong dan juga merogoh koceknya sendiri untuk biaya kegiatan memantau kekah.
Biar mereka juga punya rasa percaya diri gitu.
Karena sepertinya tahun ini masyarakat mudiknya ini kan bergelombang.
Ada juga menu andalan lainnya yang bisa bikin nangis kepedesan.
Udah lihat berbagai macam joglo di sini yang usianya ratusan tahun.
Nah, pertama-tama tiba-tiba pengen, ah jatuhin ayo ah bikin bisnis bareng yuk.
Ya toh kalau misalnya dia bikin aturan kayak gitu.
Selama 3,5 bulan penyelenggaraan,
Tapi kan itu kan fakultasnya, prodinya ada lagi, bukan.
Yang memang nggak kelihatan itu kemenyannya.
Iya. Cuman dibalas lagi sih sama si Pras kan. Ada long deep three, keren banget. Banyak.
First come first serve kalau sudah masuk pelabuhan.
Itu teh. Cuman jersey karena nggak rutin gitu ya.
Itu waktu nanti digosok ya, kan setelah di coloring terus di drying, dikeringkan kan, dijemur gitu ya.
Tinggalnya di Surabaya langsung.
Kalau kita dengerin nama Bang Dasco malah Bang. Kalau saya sih Itu
Tangan dua. Oke, saya mau ikut bantu. Ini berat banget, beratnya bisa berapa ya, Mas?
Yang cukup konsisten di beberapa pertandingan terakhir.
Dalam artian bersaingnya kita tuh benar-benar.
Ini gue udah baca sih sama.
Dokter tim Indonesia ya, Dok.
Jadi sparring partnernya siapa waktu itu paling sering, Mas?
Ini lagi mempertimbangkan hal semacam itu.
Gua sih nggak ada kepikiran sama sekali yang terlintas di benak gua Loreno ya.
Dan sekarang melihat pemain pemainnya tuh.
Saya pertama, saya ini seorang, kalau saya boleh ngomong, saya ini seorang profesional sejati.
Minggu ini, sebuah pabrik daur ulang di Perancis terbakar ketika baterai litium itu terbakar.
Appreciate orang-orang yang di sekeliling lo.
DPR adalah salah satu lembaga yang merupakan lembaga perwakilan daripada rakyat.
Makanya kemarin gue cukup expect.
Jadi kayak dia tuh tiap latihan tuh selalu minta.
Dia hanya sekedar lane keep assist.
Yang masih mungkin merevisi itu menurut saya kayak di koalisi perubahan aja.
Terus apa adu di udara gitu layup.
Kemudian ada apa namanya, ada one way, kemudian ada ganjil genap dan lain sebagainya.
Yuk kita persiapkan nasinya.
Desi dan Melda hanya menempuh pendidikan sekolah dasar.
Oh, kalau gue sih lihatnya quarter 3 ya.
Pihak KBRI pun masih mendalami kasus tersebut.
Pesinetron Rizky Billar ke Polres Jakarta Selatan terkait dugaan kekerasan dalam rumah tangga.
Walau nanti kita sih berharapnya yang terbaik ya.
Sampai hari ini kita tidak tahu mereka ada di mana.
Cold. The weather so chill, chilly, willy, penguin. Kita absen seminggu kemarin, Chan.
Udah mismatch banget lah si Anton Waters.
Pisang Raja Nangka itu kebanyakan yang dataran tinggi.
Jadi Juan aja gitu menurut gue ya.
Jadi sambil kuliah di kontraknya.
Nah ini masanya sebenarnya di center sih kalau menurut gue.
Ada beberapa ciri suatu hubungan merupakan hubungan yang toksik.
Kalau lu juga ini kayak gitu-gitu gak pernah ikut ya tapi ya lu mah ya?
Yang berkualitas ya dari sisi remunerasi dan juga perlindungan kerja. Begitu, Mas.
Sebenarnya yang paling penting adalah koordinasi.
Nah itu lu kayaknya Jateng tuh nggak sama sekali sempet nggak diunggulkan deh kayaknya.
Pemilik pulut durian Eva melanjutkan usaha yang dirintis oleh ibunya ini sejak 1996 yang awalnya berjualan di Pasar Halat Kota Medan.
Sumbar, Jawa Barat, Banten.
Tentang FIBA Asia Cup 2021 mungkin.
Dia pernah merasa tembakan dia tuh belum apa ya.

Kita naikkan nih menjadi 2 pekan sekali.
Perbedaan gitu antara sistem latihan di Indonesia sama di luar gitu.
Momen menikmati secangkir teh menjadi begitu bermakna.
Mbak Aini sudah berapa lama di Norwegia nih?
Kami akan membahasnya bersama peneliti Indonesia Corruption Watch, Kurnia Ramadana.
Kali ini saya akan melihat dan mengikuti proses pembuatan telur asin.
Mungkin aja pelan-pelan mereka bisa menemukan.
Kalau naik mobil belum ada. Naik pesawat 30 menit eh 1 jam 30 menit. Kalau naik kapal satu minggu atau satu bulan gitu. Iya, kalau tidak salah. Oh.
Punya apa namanya motif-motif sendiri.
Setelah dingin, oyek kembali kita jemur ya.
Saya nggak tahu apakah menurut mereka itu bisa dilakukan.
Ini mempelai pria kita.
Ini bonus akhir Ramadan, kira-kira begitu.
Sandals itu Koko yang bangun sendiri, Bo.
Air yang kami ambil dari pancuran di bawah bilik perempuan.
Orang jadi nggak tahu segala macam dan tidak bisa mengatur waktunya.
Nah itu argumentasinya PSI itu tuh.
Kalau yang si Abraham itu yang Santo Yosef ya? Kalau nggak salah ya, Boy ya?
Nah, yang harus kita bangun adalah ketika kita mendapati korban, maka kita harus dalam berbagai kapasitas yang membantu korban.
Setiap kejayaan, kepopuleran pasti akan ada masanya.
Bahwa sekali lagi seperti Fatih Respati.
Nah, dari sini bisa terlihat sawah, perkampungan, dan juga pastinya Bukit Kars.
So far itu masih 40%, jadi masih agak rendah sebenarnya kalau di compare dengan normal periods.
Berarti Koko tuh punya willing buat ngelatih.
Akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Nilai ekonomi bagi masyarakat yang berada di habitatnya.
Nah, bagi saya, mie yang barusan saya makan level pedasnya sangat tinggi jika dibandingkan dengan kadar toleransi lidah saya.
Optimal. Tambak udang umumnya berbentuk persegi panjang dengan luas sekitar 1 sampai 3 hektar.
Kita sebut saja yang tidak terlalu jauh dari Indonesia.
Bersih, saya diminta Pak Widi membersihkan handuk-handuk yang sudah selesai.
Jadi ketika Mbak Aini ini memutuskan untuk sahur dan berbuka.
Dan akhirnya ya udahlah kita bikin sumur itu.
Minute play-nya agak sedikit ya kalau gue nggak salah ya.
Dan bisa dibilang sudah ada nih beberapa tim yang sudah pasti lolos ke playoff ya.
Dan psikososial ratusan warga binaannya.
Oh, kalau menurut aku sih yang ditilang yang pengendara motor tapi ngelewatin jalur sepeda aja dulu gitu.
Analisa gue adalah dari 5 tim ini, secara jadwal West Bandit bisa segel satu tempat.
Pabrik ini menjadi salah satu sektor esensial.
Ini pecel lele gue pengen keluar lagi tau gak? Eh.
Supaya mereka bisa kita proteksi.
Kali ini kita kembali lagi di segmen outside the bubble with the bus pastinya, walaupun.
Enggak, karena Coach Matt kan juga disiplin ya.
Di situ ada Kevin Moses yang udah pernah juga.
Kalau kompetisi gimana? Kompetisi gimana, Boy?
Tapi kadang soal pertahanan dan keamanan, Anies itu tidak menyinggung visi misi yang seperti dimiliki oleh Pak Prabowo ataupun Pak Ganjar.
Dan temen gue itu ya hostnya sendiri.
Kita nggak ada editing soalnya streamer, Mbak.
Bingung pas pertama kan itu dua kali datang terus kayak.
Dari perspektif hak asasi manusia, saya sebagai kepala perwakilan saya menyampaikan terima kasih.
Bahwa masapi membawa keberuntungan dan dilarang untuk memancing ikan masapi.
Aduh, besar-besar dia ini lagi proses pengukuran, yang sudah diukur tuh langsung masuk di sini.
Dan itu adalah mereka ini di dalam prasasti itu disebut sebagai masyarakat dari kelompok Mangilala Drawiya Haji.
Program ini memantik agar guru melakukan gerakan perubahan sekecil apa pun.
Dan aku juga masih main kayak main empat sih.
Apalagi kalau gue lihat khususnya West Bandit ya.
Orang akan tahu masing-masing punya keunggulan apa.
Basket itu 2007, waktu gue, 2006, 2007 lah waktu gue SD.
totally pacaran tuh bisa dihitung jari loh, Bo.
Apa pemain transfer ya, transfer di IBL. Betul.
Dan saya harus skeptis dulu.
Tentunya kalau kita mau menjaga, kalau kita mau mengawasi, kita harus tahu bagaimana alur suara kita, ke mana mereka perginya.
Selagi memang masih aman ya jalanannya gitu.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Mas Uki dan Mas Arya.
Untuk pertumbuhan dan perkembangan normal.
Kalau Anda lihat tadi malam, jazz banget, banget jazznya.
Jadi enak aja sih.
Dr. Monos mengatakan hal ini berkaitan dengan perubahan yang dilakukan oleh pemerintah federal dalam menafsirkan layanan dokter.
Hanya menambahkan daun kemangi untuk membuat aroma nasi bakar semakin.
Freedom of speech, and we've got to be careful when government tries to censor that.
Langsung diminum atau pakai dimasak dulu biasanya?
Ya, kali ini ada tiga topik sebenarnya yang kita bakal omongin hari ini.
Joko Widodo juga presiden dan sekaligus juga kepala negara.
Maka tidak menggunakan hal yang sama seperti 2014.
2700, Pak.
Apakah ruang berekspresi harus selalu dikomersialisasi?
Dewan Pengawas sudah selesai melakukan proses persidangan.
Suka bener ya si Nugget ya sama orang ini pemain Eropa ya?